Setelah beberapa bulan mangkrak pasca penertiban.
Pelebaran Jalan Pandegiling Surabaya mulai dilakukan.
Dinas PU Bina Marga dan Pematusan Kota Surabaya.
Menyiapkan anggaran 6 miliar rupiah.
Dengan target proyek rampung dalam 5 bulan.
Setelah lama mangkrak pasca penertiban,
Pelebaran Jalan Pandegling Surabaya mulai dilakukan.
Sejumlah material box culvert sudah didatangkan ke lokasi.
Dan rencananya akan mulai dikerjakan pada bulan ini.
Pelebaran jalan sepanjang 6 meter yang terbagi untuk pedestrian.
Bagi pejalan kaki dan jalan aspal.
Untuk pelebaran Jalan Pandegiling ini.
Dinas PU Bina Marga Kota Surabaya telah menyiapkan.
Anggaran sebesar 6 miliar rupiah.
Targetnya pelebaran jalan ini akan selesai 5 bulan mendatang.
Lebarnya ditambah 6 ke utara, sehingga nanti bisa menerus pedestriannya ketemu dengan jalan raya. Estimasi Sesuai kontrak 50.
Pelebaran dan pembenahan Jalan Pandegiling ini.
Akhirnya bisa dikerjakan setelah pemerintah kota Surabaya.
Baru saja mendapatkan pemenang lelang untuk pengerjaan proyek ini.
Pelebaran jalan Madegiling ini sendiri.
Selain untuk mempercantik jalan.
Juga untuk mengurangi kemacetan di kawasan Pandegiling.
Wahyu Pratama, Surabaya.